Selama pandemi COVID-19, bisnis maskapai menjadi sektor yang cukup terpuruk.
Pembatasan mobilitas secara berkala yang diterapkan pemerintah.
Setiap bulannya tak mampu mengangkat kembali pendapatan maskapai.
Besarnya biaya operasional tidak sebanding dengan pendapatan.
Direktur Utama PT Garuda Indonesia Irfan Setiaputra menawarkan pensiun dini.
Kepada semua karyawan Garuda hingga periode pertengahan Juni 2022.
Ia menegaskan tidak ada PHK terhadap karyawan Garuda.
Program pensiun dini ditawarkan maskapai plat merah ini kepada karyawannya.
Demi memulihkan kinerja perusahaan.
Garuda pun menjamin kompensasi layak akan diberikan kepada karyawan yang mengikuti program.
Program pensiun dini dimulai pada 19 Mei hingga 19 Juni 2020.
Bagi karyawan yang tidak mengajukan, tidak ada pemutusan hubungan kerja.
Kata yang lebih tepat adalah tawaran pensiun dipercepat.
Saya tidak mengerti kenapa ini di-twisted menjadi seolah-olah PHK, pengurangan, terus dan sebagainya, sebagainya.
Ini atau beberapa minggu yang lalu saya katakan kayaknya nggak bisa.
Kalau jumlah pesawat kita menurun, tentu saja infrastruktur di belakangnya.
Ini juga nggak perlu sebesar itu.
Kita juga meminta kepada teman-teman.
Mau ambil silahkan, nggak mau ngambil silahkan.
Tak hanya karyawan yang terdampak, namun pembayaran gaji Direksi Garuda Indonesia pun ikut ditunda selama sebulan.
Gaji yang seharusnya dibayarkan bulan Mei akan dibayar pada bulan Juni.
Hal ini dilakukan di tengah kondisi finansial perusahaan yang berada di zona merah.
Penyelamatan maskapai plat merah ini pun menjadi sorotan oleh Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Menekankan bahwa maskapai penerbangan adalah elemen pendukung utama untuk peningkatan pariwisata dan ekonomi kreatif Indonesia.
Untuk Garuda, kami tentunya memantau situasinya karena salah satu elemen dalam ekosistem pariwisata dan ekonomi kreatif ini adalah perusahaan-perusahaan penerbangan.
Dan Garuda sebagai flag carrier tentunya harus kita.
Dan kami akan mengambil langkah-langkah koordinasi dengan Pak Menteri BUMN, Menteri Perhubungan akan memastikan bahwa industri penerbangan kita bisa bertahan di saat-saat yang sangat sulit ini.
Garuda Indonesia menderita kerugian hingga 15,19 triliun rupiah pada kuartal 3 tahun 2020.
Angkanya berbanding terbalik dibandingkan dengan posisi kuartal 3.
Tahun 2019 yang membukukan laba bersih sebesar Rp1,73 triliun.
Pendapatan perusahaan jeblok dari Rp50,26 triliun menjadi Rp16,04 triliun.
Tim Liputan CNN Indonesia.